Sabar ya Len ya.
Allah kasih jalan keluar.
Makasih, Mas Dayat.
Aku titip Haikal ya, Mas.
Ayah belum kerja lagi.
Kalau aku pulang.
Aku bakal bikin repot ayah sama ibu.
Duh, tapi aku juga nggak betah di sini.
Buka.
Ah.
aku abis ke tigran
ini arkan yang baik agama

Assalamualaikum.
Assalamualaikum.
Faisal. Waalaikumsalam.
Mas, gimana?
Aku ya, Len. Sampai saat ini aku belum bisa dapat pekerjaan.
Iya, nggak apa-apa, Mas. Mungkin ini memang cobaan buat kita.
Jadi kita tetap harus tawakal, banyak bersabar, dan tetap harus semangat ikhtiar.
Insya Allah nanti Allah mudahkan segalanya ya, Mas.
Makasih ya, Len. Kamu udah mau berusaha untuk ngertiin keadaan keluarga kita sekarang.
Iya Mas, udah Mas mau istirahat kan pasti capek. Aku siapin air hangat buat Mas bersih-bersih ya.
Mas mau minum apa? Teh hangat? Kopi?
Ayo masuk. Buka sendal.
Haikal, ingat ya.
Wah, pakai nguap lagi. Wah, helikopter masuk tuh helikopter.
Ketawa lagi, serius ini.
Jangan pernah lagi kamu mencoba untuk kabur karena di sini belum pernah ada yang berani mencoba untuk kabur.
Eh, enggak.
Pernah ada satu orang yang mencoba untuk kabur namanya Sobri.
Tapi sekarang dia udah kapok.
Pak Ustadz harap kamu juga kapok ya.
Nguap lagi aja.
Haikal, ini bukan dongeng.
Dongeng itu bawang merah bawang putih, legenda si Malin Kundang, Timun Mas, dan lain sebagainya.
Yang Pak Ustadz sampaikan ini adalah ilmu.
Sampaikanlah walau satu ayat. Supaya apa? Kelak nanti Haikal menjadi orang yang pintar dan soleh.
Jangan depan muka juga.
Ya, sekarang kamu tidur.
Jangan tidur di situ. Itu punyanya Sobri, punya kamu di atas sini.
Iya, Pak Ustadz.
Itu Pak Ustadz. Tadi aku mau masuk, tapi aku lihat dulu siapa ada di dalam. Totonya Pak Ustadz.
Dodot, kamu dengerin Pak Ustadz ngomong. Di dalam kamar sebuah pondok pesantren, isinya itu kalau nggak santrinya dan Pak Ustadznya mengawasi. Memang ada siapa lagi? Doraemon gitu? Enggak kan?
Nah, sekarang kamu tidur, harus cepat tidurnya sebab nanti jam 3 harus bangun.
Hah? Bangun jam 3 lagi?
Apa tahajud, lanjut tadarus, lanjut sholat subuh berjamaah. Ya.
Iya, Pak Ustadz.
ya sudah tidur di sana assalamualaikum
Eh, Hekal, itu kan tempatnya si Sobri.
Kasur aja segala diatur-atur. Ah, jadi tambah nggak betah.
Bangun, bangun, bangun, sini ke atas.
Oh iya, aku lupa ganti baju.
Nggak bisa tidur nih.
Ngigo apa ya?
Jangan lupa hafalkan ayat kursi.
Ustadz.
deh gimana lagi jadi koi

Bohong.
Bau. Udahlah. Tumben. Ya ampun.
Haikal, jam segini udah bangun.
Pak deh lagi mau biasain.
Waduh, luar biasa.
Pakde kaget.
Tapi nggak mau kabur kan?
Bukan, Pak De.
Haikal ke tempat Pakde itu emang sengaja.
Oh, buat apaan?
Buat ke masjid Pak De biar wangi.
Kan kata Pak Kiai, masjid rumah Allah untuk sholat.
Sholat itu harus berapi.
Itu baru ponakan Pakde.
Apaan sih ini?
Kayak bau pesing.
Teman-teman pada.
pak deh mau manggung
Nggak ada.
Wangi.
Ingin diriku jadi seperti mereka.
Agar aku berharga. Allahu Akbar.
Dulu ku sangka.
Ku kan dapatkan semuanya.
Kiranya aku salah.
Bukan kau tak perlu harta untuk jadi sempurna. Permata indah hanya.
Di dalam jiwa bukan karena harta, tapi jadi berharga. Hati yang mulia, itulah kuncinya.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Stop. Haikal. Kenapa kamu nggak baca? Baca kok, Pak Ustadz. Kamu semangat dong.
Dibuka, dibuka juz ammanya ya. Baca yang semangat ya. Kita mulai lagi ya, lanjutin ya.